Calon Presiden Pemilu 2024 Ganjar Pranowo mengatakan dirinya mengajukan gugatan hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi sebagai bentuk dedikasi untuk menjaga kewarasan.
Pernyataan itu disampaikan Ganjar dalam sidang perdana gugatan sengketa perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Presiden 2024 di gedung Mahkamah Konstitusi.
Ganjar mengatakan gugatan diajukan untuk menjaga kewarasan dan menjaga warga agar tidak putus asa terhadap perangai politik Indonesia.
Menurut Ganjar, hal ini juga dilakukan untuk menjaga impian semua warga tentang Indonesia yang lebih mulia.
Kami menggugat sebagai bentuk dedikasi kami untuk menjaga kewarasan, untuk menjaga agar warga tidak putus asa terhadap perangai politik kita.
Dan untuk menjaga impian semua warga negara tentang Indonesia yang lebih mulia.
Dan bagi kami, ini impian yang
Harus kita kejar agar setiap langkah kita meninggalkan jejak tak terlupakan bagi masa depan yang lebih baik.